Anak saya rewel karena tidak bisa istirahat, Pak RT. Karena dengar suara.
Pak RT. Semua warga di sini merasa.
Ganggu. Betul, Pak RT. Nah, Agung, sekarang kamu sudah dengarkan keberatan warga. Sekarang bagaimana pendapat kamu? Saya minta maaf, Pak. Ah! Minta
Maaf saja tidak cukup. Saya maunya studio ini. Oh, Masya Allah. Ampun deh si Agung itu. Nggak tahu apa kalau di rumah sini ada anak yang sakit. Us, diam ya nak ya.
Dia tidak bisa seenak.
Ini tidak bisa dibiarkan. Hah?
Anak itu benar-benar keterlaluan. Hah?
Apa Anda tahu kalau ini bulan puasa?
Ganggu orang tidur aja.
Kalau dengan suara musik yang kayak gini.
Sekarang juga dia harus samperin, Bu.
Gimana ya?
Cup ya sayang ya, cup ya.
Ada warga di depan.
Tunggu, tunggu ya, tunggu ya.
Ini biang keroknya.
Salah saya apa, Pak?
Kamu jangan pura-pura bodoh ya.
Ini bulan puasa, kamu telah mengganggu ketenangan warga.
Jadi berisik warga sekampung.
Gara-gara lo tau gak brengsek tau.
Pak.
Pak.
Keluarga aja lu.
Pak, Pak, Pak.
Pak, stop, Pak, Pak, Pak.
kamu mau bercanda
Ikut campur. Agung udah kelewatan.
Bulan puasa begini, musiknya.
Bukan berhenti, malah bikin.
Berisik warga semua.
Sabar, Pak, sabar.
Suci Ramadan, jangan kita kotori.
Dengan amarah. Kami tidak marah, Pak RT.
Bapak-bapak jangan emosi.
Akhirnya puasa kita jadi batal.
Udah nanggung Pak RT.
Biar batal sekalian.
Sabar dulu, Pak. Mendingan kita cari jalan tengahnya aja, Pak.
Ini udah melewati batas.
Sudah, Pak, sudah. Sebaiknya kita bicarakan.
Baik-baik, kekerasan tidak akan.
Sudah, sekarang siapa yang mewakili warga ini?
Ya sudah, yang lain bisa pulang.
Mas, makasih ya.
Kamu gak apa-apa kan?
Gak apa-apa.
Lumayan sedikit sakit sih.
Mas, bantuin saya, Mas ya.
Sekarang siapa yang mau bicara duluan?
Aku ndak bisa tidur.
Karena suara musik dari studio ini.
Tidak bisa istirahat, Pak RT.
Karena dengar suara musik gandeng.
Anak setan ini. Terus gigiku ngilu.
Dengerin suara gitar yang melengking, Pak RT.
Semua warga di sini merasa terganggu.
Nah, Agung, sekarang kamu sudah
Dengarkan keberatan warga. Sekarang bagaimana?
Pendapat kamu? Saya minta maaf, Pak.
Tidak cukup. Saya maunya.
Titik. Pak, maaf Pak.
Tapi studio ini satu-satunya mata pencarian saya, Pak.
Kalau ditutup, saya dapat makan dari mana, Pak?
Kamu cari aja kerja di tempat lain.
Masih banyak kok.
Kamu telah meresahkan warga.
Karena suara musik kamu yang ganteng ini.
Ya, betul. Kamu jangan egois.
Studio ini harus ditutup.
Sudah, Pak, sabar, sabar. Kita selesaikan.
lo didukeran kamu
sopanlah moto kamu
Ayah bilang pulang. Ayo pulang.
tau lah tau
Ngapain? Alah.
Ayah itu heran sama kamu.
Kamu makin lama makin tidak terkontrol.
Makin berani ngelawan.
Kamu mau ngapain di sana?
Mau bikin malu ayah?
Tadi Sekar habis rapat sama Pak RT.
Rapat tentang musisi gila.
Sekar gak bohong ya.
Tadi Sekar lewat dan ngeliat Mas Agung dipukulin warga.
Sudah berani kamu sekarang ya?
Ini pasti hasil pergaulan.
Kamu sama musisi gila.
Sekar, sudahlah nak.
Kamu dengerin aja omongan ayah kamu.
Toh ini semua kan juga untuk kebaikan kamu juga.
Kamu mau cari alasan apa?
Berkali-kali ayah sudah bilang sama kamu.
Jangan bergaul sama musisi gila.
Kamu malah nggak nurut.
Ngubur-ngubur dia.
Kita belum kenal.
Itu adik saya Dimas.
Persoalan yang tadi ya?
Gitu deh, Mas.
Ini satu-satunya mata pencarian saya.
Seandainya aja kita bisa bantu ya.
Gue ngerti sih perasaan lu.
Ya mungkin karena hidup gue tujuin untuk musik juga kali ya.
Tapi kalau gue boleh usul ya, Gung.
Harusnya lu tuh nuntut hak lu juga ke Pak RT.
lo juga berhak dong mencari musik
Dong mencari penghasilan.
Tapi masalahnya bukan di Pak RT lagi.
Loh, nggak bisa kayak gitu dong mereka, Gung.
Lu kan punya hak yang sama seperti mereka.
Saya nggak berani, Mas.
Gini deh, Gung.
Kalau lu nggak berani, biar gue yang bantuin ngomong ke Pak RT.
Dimas, Dimas, Dimas.
Kita kan bukan warga sini.
Kita nggak bisa ikut campur terlalu dalam.
Ntar kita disebut provokator lagi.
Loh, siapa yang provokator, Kak?
Ini solidaritas antar seniman.
Tapi bukan gini caranya.
Jangan geresak gerusuk.
Nanti kalau kita salah, kita yang kena loh.
Ya udah lu tenang aja deh pokoknya ya.
Kita bakal bantu kok.
Oh, Sekar. Bagus ya namanya. Cantik seperti
Dasar playboy cap gomeh.
Tinggal deket sini? Iya.
Sampai jumpa.

oh saya pikir suaminya